Tapi yang urusan bola ini memang pusing saya 2 minggu ini gara-gara bola. Pusing betul.
Karena apa pun itu sudah sulitnya, sangat sulit sekali untuk bisa menjadi tuan rumah itu.
Yang mengajukan, bukan satu, dua, tiga, puluhan negara mengajukan.
Dan kita juga ikut mengajukan, lobi sana, lobi sini, menyampaikan kesiapan infrastruktur dan fasilitas-fasilitas kita.
Akhirnya terakhir 3 negara, dan kita dipilih.
Kita menyiapkan 3 tahun.
Lapangannya dicek, perbaiki, dicek lagi, diperbaiki, dicek lagi.
Tidak semudah itu.
Dan saat kita menandatangani garansi Country House Guarantee.
Di situ sudah.
Tercantum semuanya apa-apa yang harus kita komitmenkan dan kita tanda tangan.
Kemudian juga provinsi maupun kota yang ditunjuk, itu juga ada tanda tangan juga.
City House commitment, ada semuanya, tanda tangan, tanda tangan.
Tapi ya memang itu sudah menjadi kehendak Allah.
Kita terima sebagai sebuah pembelajaran ke depan agar tidak terjadi lagi.
Itu aja yang bisa kita ambil pelajaran dari urusan bola.
Tapi aduh, pusing, pusing betul ngurus bola. Pusing.